Setelah dihentikan sementara, upaya pencarian terhadap 4 orang korban tenggelamnya kapal laut jenis Joloro di perairan Samatelu.
Kecamatan Liukang, Tupabiring Utara, Pangkep, Sulawesi Selatan kembali dilanjutkan.
Tim SAR gabungan masih memusatkan titik pencarian di lokasi awal kejadian yang berada di 10 mil laut dari dermaga.
Tim dari Bidokes Polda Sulawesi Selatan juga sudah membuka posko antemortem di dermaga untuk proses identifikasi para korban.
Tepat pukul 5 pagi, Kamis pagi waktu setempat, puluhan anggota tim SAR gabungan dari Basarnas,
Badan Penanggulangan Bencana Daerah serta kepolisian kembali melanjutkan upaya pencarian terhadap 4 orang korban kapal jenis Joloro.
Yang mengangkut 21 orang rombongan pengantin di perairan Samatelu, Kecamatan Liukang, Tupabiring Utara, Pangkep, Sulawesi Selatan, Rabu sore kemarin.
Empat orang korban yang masih dalam pencarian masing-masing bernama Haikal 9 tahun, Mulyansar atau Ansar 19 tahun, Hamka dan Abdul Rahman.
Keempatnya dipastikan berada di dalam kapal naas dari Pulau Salebo, Kecamatan Liukang Tupabiring Utara menuju dermaga Macini Baci, Kecamatan Labakkang, Pangkep.
Beberapa kapal tradisional milik warga juga terlihat ikut melakukan pencarian korban.
Sampai saat ini belum ada sih informasi bahwa ada jenazah sekitar Pulau Samateluk.
Cuman kenapa kita melakukan pencarian sekitar itu karena kemarin titik duga tenggelamnya kapal itu di sekitar Pulau Samateluk.
Radius berapa kilometer, Pak, dari wilayah titik kejadian? Oke.
Untuk dari pelabuhan sampai dengan titik duga yang kemarin itu kurang lebih 10 nautical mile dari sini, Pak.
Untuk sementara belum ada, karena kami ini hari ini semalam masih aman, kapal melakukan pergerakan dan tidak ada kendala.
Hari ini pun misalnya saya lihat cuaca masih cerah.
Tim Disaster Victim Investigation atau DVI Polda Sulawesi Selatan juga sudah membuka posko anti-mortem di markas Polo Air yang tidak jauh dari dermaga.
Selain untuk proses identifikasi korban, posko ini juga akan menjadi pusat informasi bagi keluarga korban.
Yang selamat berapa orang sih, Pak?
Untuk yang selamat ada 11 orang.
Orang. Ini semua sudah dievakuasi atau bagaimana, Pak?
Semua yang selamat ada di daratan semua sudah, mereka kembali ke rumahnya masing-masing.
Tapi ada masih korban yang belum ditemukan 4 orang.
Total korban tenggelam dipastikan berjumlah 21 orang.
Enam orang meninggal dunia, 11 orang selamat, dan 4 orang masih dalam pencarian.
Muhammad Bakri, Pangkep.
Sebelumnya, sebuah kapal laut yang ditumpangi oleh puluhan warga yang baru pulang dari acara pernikahan tenggelam di perairan Pulau Samatelu, Kabupaten Pangkep, Sulawesi Selatan pada Rabu sore.
Akibat kecelakaan ini, 6 orang penumpang tewas, sementara tim gabungan berhasil mengevakuasi 12 korban selamat.
Kapal yang mereka tumpangi diduga dihantam ombak besar saat bertolak bersama beberapa kapal lainnya dari Pulau.
Lebo menuju dermaga Macini Baji, Kecamatan Labakang, Pangkep.